Pertandingan Indonesia versus Argentina pada FIFA Matchday yang akan berlangsung besok Senin merupakan laga bersejarah bagi timnas Indonesia.
Karena jadi kali pertama timnas Indonesia menghadapi tim peringkat satu dunia.
Hal ini tentu saja akan jadi tantangan berat bagi Indonesia yang saat ini diisi banyak pemain muda.
Dan untuk membahasnya lebih dalam sudah bergabung bersama kami ada pengamat sepak bola Anton Sanjoyo.
Selamat sore Iqbal, apa kabar?
Baik, Bung Joy. Bung Joy, ini langsung saja Bung Joy terkait dengan apa yang akan kita lihat besok.
Tentunya kita akan merunut lagi ke belakang terkait dengan Indonesia yang pada akhir tahun 2019 lalu ini ya.
Shin Tae-yong memiliki rapor 6 kemenangan dan 4 kali imbang saat skuad Garuda bermain di tanah air.
Apakah modal ini cukup kuat bagi timnas Indonesia melawan tim Tango?
Ya, ini yang dihadapi pertama adalah juara dunia.
Yang kedua peringkatnya nomor 1 dunia.
Dan kenapa Indonesia juga penting dalam pertandingan ini bagi Argentina?
Meskipun peringkat Indonesia sangat jauh ya.
Peringkat Indonesia itu kan 149 atau 148.
Dan peringkat satu Argentina itu harus dipertahankan.
Meskipun melawan Indonesia, kalaupun menang, Argentina poinnya itu kecil.
Karena Konfederasi Asia itu dalam ranking FIFA itu.
Faktor pengalinya itu kecil sekali.
Apalagi peringkat Indonesia juga sangat di bawah.
Jadi bagi Argentina, kalaupun menang dapat poinnya kecil.
Tapi tetap mereka harus menang.
Karena sebagai peringkat satu dunia, mereka harus mempertahankan posisinya.
Dan bagi Indonesia ini memang berat sekali.
Meskipun Anda tadi sebut Sintayong selalu menang kalau bertanding di Indonesia.
Tapi yang dihadapi sekali lagi Argentina.
Tapi tetap saja Argentina.
Yang pemain-pemainnya itu berkiprah di kompetisi terbaik di dunia.
Jadi memang ini agak berat lah bagi Indonesia.
Kalau buat saya Indonesia ini cari pengalaman aja.
Pemain-pemain muda ini supaya lebih confidence di kemudian hari.
Karena mereka pernah menghadapi tim nomor satu dunia.
Itu paling penting untuk saat ini gitu.
Menurut kacamata Bung Joy sendiri.
Melihat apa yang sudah dilakukan oleh timnas dari Argentina sendiri.
Mereka melakukan latihan seperti biasanya.
Tentunya memberikan yang terbaik begitu bagi kesebelasannya.
Lalu juga di satu sisi kita tahu seperti tadi Bang Joy katakan.
Bahwa mereka bisa dikatakan sebagai seperti yang kita sudah dengar juga.
Ini adalah yang diturunkan lapis keduanya.
Begitu. Apakah ini artinya bahwa sebenarnya mereka tidak terlalu
Tidak terlalu memikirkan apa yang mereka hadapi.
Terutama terhadap tim Indonesia ini.
Saya kira tidak ya.
Karena mereka tetap kan membawa pemain-pemain.
Saya hitung paling tidak ada 10 pemain yang tampil di Qatar 2022.
Ada McAllister, ada Paredes, ada Molina, ada Dibu Martinez.
Jadi rasanya sih Scaloni tetap akan.
Menurunkan skuad yang terbaik yang dia bawa sekarang.
Jadi kalau Anda katakan Indonesia tidak terlalu penting bagi dia,
Saya tidak sependapat.
Karena sekali lagi Argentina butuh poin.
Meskipun poinnya kalau menang lawan Indonesia itu kecil.
Tapi tetap dia butuh poin.
Karena Brazil, Prancis, Inggris membuntuti dengan ketat di peringkat FIFA.
Dan mereka butuh untuk mempertahankan peringkat satu mereka itu.
Berapapun tambahan poin yang di.
Apa yang didapatkan dari Indonesia.
Jadi saya kira mereka akan tetap tampil serius ya.
Saya ingat AC Milan ketika juara tahun 80-an kan datang ke Indonesia.
Latihannya juga sangat serius.
Seperti halnya Argentina gitu loh.
Dan waktu itu menghadapi Persib Bandung.
AC Milan mengatakan bahwa kami akan tampil serius.
Dan Persib waktu itu kalah 8-0 ya.
Juara Indonesia waktu itu.
Kalau tadi Bung Joy katakan bahwa.
Jika Argentina bisa memenangkan.
Pertandingan ini melawan Indonesia.
Tapi poinnya yang didapatkan justru akan tidak terlalu besar begitu ya.
Bisa kita katakan kecil.
Tapi bagaimana dengan Indonesia sendiri?
Apakah akan mendapatkan poin yang kecil juga?
Atau justru kalau misalnya bisa memenangkan ini.
Justru akan meningkatkan poin yang cukup besar.
Kalau bagi Indonesia.
Kalau menang itu berkah banget ya.
Tapi saya menduga kalau bisa draw.
Indonesia tetap akan mendapat poin.
Meskipun faktor pengalinya itu hanya satu.
Dan faktor dari CONMEBOL-nya sendiri itu sangat besar.
Faktor pengalinya itu satu.
Kalau bisa Anda bayangkan kalau UEFA yang kita lawan.
Misalnya Inggris atau Perancis.
Faktor pengalinya itu 0,5.
Kalau CONMEBOL, Argentina itu satu faktor pengalinya.
Dan friendly match ini memang faktor pengalinya kecil.
Faktor pengalinya itu cuma satu juga.
Kalau misalnya ini adalah kejuaraan dunia.
Faktor pengalinya 2,5.
Jadi memang sangat jauh beda faktor pengalinya.
Jadi beberapa faktor pengali ini bagi Indonesia sangat penting.
Kalau mendapatkan hasil imbang.
Poin yang akan didapat Indonesia sangat besar.
Dalam konteks Indonesia di posisi 149 dunia.
Ini artinya bahwa kemungkinan besar Indonesia bisa menyalip negara-negara lainnya yang di atasnya berarti ya.
Harus meraih hasil imbang.
Kalau kalah karena faktor pengalinya menjadi nol, semua menjadi nol.
Semua apa pun yang dikalikan nol akan menjadi nol.
Jadi makanya Indonesia harus paling tidak imbang melawan Argentina.
Supaya mendapatkan poin yang signifikan untuk menaikkan peringkat Indonesia.
Kalau imbang, saya yakin Indonesia akan mendapatkan sekitar 7, sekian poin.
Dan itu kemungkinan bisa menjadi peringkat Indonesia mungkin bisa naik 5 atau 6 tingkat.
Atau 6 tingkat ya.
Kita berbicara soal strategi yang akan dilakukan oleh Scaloni sendiri.
Sebenarnya seperti apa kalau melihat dari persiapan latihan yang mereka lakukan?
Ya, latihan mereka sayangnya tertutup ya.
Coverage media juga sangat terbatas.
Tapi ketika menghadapi Australia kemarin memang Scaloni selalu menurunkan 4-3.
Yang menurut saya agak.
Agak sedikit ofensif ya.
Dan itu yang sekarang banyak dipakai oleh tim-tim yang sangat agresif juga.
Menghadapi Indonesia saya kira kok tidak terlalu banyak akan berubah.
Karena memang Scaloni ini kan pandai sekali mengubah-ubah taktiknya.
Tapi menurut saya formasi 4-4-2 kayak 3-4-3 kayak atau 4-3.
Tetap Scaloni punya pemain-pemain yang utility di belakang, tengah, dan depannya itu sangat komplit.
Jadi di tengah pasti.
Lini tengah, di lini belakang Acuna masih bisa akan menjadi jangkar.
Dan di depan memang Garnacho kemungkinan yang akan menjadi.
Striker-striker mereka kan tidak ikut, Dybala tidak ikut.
Lautaro Martinez tidak ikut.
Jadi mungkin Garnacho akan menjadi ujung tombak. Oke, kalau dari Shin Tae-yong.
Walaupun kemarin sempat ramai begitu ya, dalam pertandingan itu ditutup oleh kain hitam.
Saya menduga Sintayong akan bermain lebih lepas ya.
Karena Indonesia kan sangat underdog gitu loh.
Jadi saya yakin dia akan dengan formasi menyerang juga.
Atau 4-3-3 mungkin yang akan dipilih oleh.
Ketika melawan Palestina kan kemarin 4-3-3.
Dan sebetulnya cukup efektif dalam membangun serangan.
Sayang di depan memang tidak terlalu efektif ketika melepaskan eksekusi akhir ya.
Saya sih berharap Marcelino Ferdinand, Sadil, atau siapa pun yang akan diturunkan di lini depan lebih tenang.
Karena saya yakin juga Argentina bukan tidak mungkin bisa diserang atau dikalahkan.
Jadi saya sih cukup optimis.
Apalagi dengan kelembaban yang tinggi, kemungkinan mereka juga akan cepat lelah.
Jadi Indonesia punya peluang untuk mencetak gol lah.
Indonesia punya peluang untuk mencetak gol.
Lalu prediksi dari Bung Joy sendiri bagaimana ini terkait dengan apa yang akan terjadi besok?
Tentunya kita juga harus menunggu-nunggu nih.
Apakah ada kejutan dari apa yang sudah ditampilkan ataupun disiapkan oleh Sinteyong?
Ya, saya tidak terlalu banyak berharap ya.
Indonesia, pemain-pemain muda saya harap semua diturunkan.
Yang muda-muda yang 22 tahun yang kemarin juara di SEA Games.
Arahan semua diturunkan.
Marcelino semua diturunkan.
Supaya mereka punya pengalaman yang sangat spesifik berhadapan dengan Argentina.
Juara dunia dan peringkat satu dunia.
Itu akan meningkatkan confidence mereka di kemudian hari.
Kalau soal prediksi, saya tidak terlalu yakin Indonesia akan bisa meraih poin ya.
Tapi paling tidak kalau bisa bermain baik, bisa mencetak gol.
Saya rasa kita akan melakukan standing ovation untuk pemain-pemain Indonesia.
Berarti tidak bisa disebutkan.
berapa banyak yang bisa dikutuk
0-0 atau berapa?
Mungkin 1-3 atau 3-0 gitu. Indonesia akan ya sulit sekali lah ya menghadapi Argentina.
Apa pun itu hasilnya tentunya kita tetap harus mendukung timnas Indonesia untuk bisa menjadi lebih baik lagi nantinya.
Terima kasih Bung Anton Sanjoyo sudah berbicara dengan kami di CNN Indonesia Newsroom.